Dan untuk mengonfirmasi selanjutnya upaya pencarian tersambung bersama kami.
Melalui sambungan telepon dengan Sumarsono, PLT Gubernur Sulawesi Selatan.
Pak Sumarsono, selamat malam.
Selamat malam, ya.
Pak, boleh diupdate kepada kami upaya pencarian sampai saat ini?
Apakah masih dilakukan atau dihentikan karena sudah malam?
Baik, sekarang posisi hasil rapat tadi siang dengan Forkominda.
Itu sekarang Kapolda masih ada di tempat.
Yang kedua, kemudian Lantamal 16 Makassar tetap mengirimkan dan melakukan pencarian.
Walaupun malam, telah kirimkan KRI 855 ya posisinya.
Kemudian ini KRI Madidihang 855, KRI Layang 635, Kal Sulopari, SLA Reader menuju lokasi.
Dan semua sedang proses pencarian.
Nah, korban update, ini yang posisi yang dari Lantenama.
Kemudian yang lain.
Lain melengkapi usaha dari Dirjen Perhubungan Laut.
Jadi saya kira Pemda pun juga ikut semuanya bergerak.
Saya kira itu posisinya.
Nah, jumlah korban untuk update ini sekarang itu sudah diidentifikasi sekitar 12 orang.
Mula-mula memang tidak ada korban, tapi sekarang sudah ketemukan.
Di antara lain ada yang bernama Abdul Rashid, 50 tahun, 60 tahun, 50 tahun, kemudian ada sekian.
Lengkap, bahkan ada jumlah dua orang bayi umur 2 tahun dan 3 tahun.
Jadi saya kira 12 orang nama-nama sudah lengkap.
Saya kira mungkin nggak perlu kita sebutkan ya, saya kira 12 orang.
Itu sekarang sedang mencari apakah bertambah atau tidak.
Tapi yang jelas yang posisi ketiga, kalau berupa barang yang paling berharga adalah uang 30 miliar.
Dari Bank Sulselbar.
Kemudian ikut juga karam.
Kapal ini sebenarnya bukan tenggelam, tapi dikandaskan.
30 miliar sekarang sedang juga dicari.
Bahkan dua orang pengawal dari uang itu juga belum ketemu, termasuk pegawai Bank Sulselbar ini sedang dalam proses pencarian.
Dikonfirmasi ulang Pak Sumarsono, uang 30 miliar yang berada di KM Lestari Maju ini digunakan untuk apa dan dibawa oleh berapa orang?
30 miliar itu dikawal oleh dua orang.
Ya, petugas keamanan dan satu orang petugas Bank Sulselbar dalam kondisi di peti.
Uang ini dikirim untuk gaji ya pemerintah daerah Kabupaten Selayar.
Uang ini memang ikut karam, sedang dicari, tetapi pemerintah provinsi juga tidak khawatir karena diasuransikan.
Saya posisinya diasuransikan.
Saya kira begitu.
Baik, kemudian Pak Sumarsono, di luar dari uang tersebut, benda-benda atau harta benda.
Yang juga karam, yang juga kandas. Seperti apa kondisi korban jiwa saat ini yang sudah diselamatkan?
Sekarang di pemerintah daerah semua yang sudah diselamatkan mereka di posisi ditampung di beberapa rumah sakit di Takalar.
Kemudian juga sebagian yang memang selamatkan, mereka juga sementara dievakuasi.
Pemda setempat melalui BPBD itu juga mensuplai lah kebutuhan-kebutuhan minimum.
Cuma yang sifatnya tas, barang-barang kita belum identifikasi karena prioritas pertama adalah menyelamatkan manusianya dulu.
Saya kira itu, barang-barang belakangan.
Termasuk kendaraan yang menjadi korban semua sekitar 48 unit itu juga ikut tenggelam.
Dan ini belum dievakuasi, antara lain sejumlah 18 unit roda 2, kemudian 14 unit roda 4, juga ada golongan 5, 8 unit.
Total jadi 48 unit.
Nah, ini orangnya 139 orang, baru identifikasi laporan dari lapangan 12 orang meninggal dunia.
Selebihnya juga sudah bagian diselamatkan, mungkin ada beberapa yang masih sedang pencarian.
Oke, kapal motor Lestari Maju ini dikandaskan, ini artinya skenario karena ada cuaca buruk saat aktivitas pelayaran begitu.
Apakah ada ganti rugi yang kemudian sudah disiapkan oleh pemerintah daerah?
Posisinya bukan ganti rugi, tetapi adalah karena ini resmi membeli tiket dan termasuk kapal transportasi.
Kita kan Jasa Raharja juga menyediakan setiap korban 50 juta saya kira ya.
Itu posisinya sesuai standar SOP-nya Jasa Raharja.
Nanti bisa diklarifikasi.
Kedua, untuk pemerintah provinsi memang tidak ada kewajiban mengganti termasuk barang-barang kecelakaan kecuali diasuransikan.
Yang ada adalah dukungan bantuan.
Seperlunya untuk alasan kemanusiaan saja yang kita berikan kepada mereka, termasuk di dalamnya.
Kalaupun ada juga pengurusan, pengungsian, dan sementara lah kebutuhan-kebutuhan sifatnya darurat.
Itu kemudian bisa kita lakukan.
Tapi selebihnya tidak ada penggantian dalam bahasa secara ekonomi harus diganti semua harta benda, tidak.
Pak Sumarsono, selain itu informasi yang Anda dapatkan mengenai kelaikan kapal motor ini seperti apa, Pak?
Kapal motor ini sesungguhnya ada dua ya.
Ini Roro, termasuk Roro Ferry.
Roro Ferry dengan kekuatan 1.519 gross ton sebenarnya, termasuk kapal yang juga besar.
Memang saya nggak tahu secara apa ya kelayakannya.
Saya kira yang lebih tepat menilai dari Ditjen Perhubungan Laut lah saya kira mengenai kondisi kapal yang real.
Tapi inilah kemudian kapal ini yang selama ini melayani posisi Selayar Bulukumba ya, Pulau Bira.
Dan selama ini memang penumpangnya selalu dalam kondisi penuh.
Dulunya sebenarnya banyak barangnya, sekarang barang campur orang.
Saya kira kemudian menjadi kapal penumpang dan barang.
Jadi saya nggak tahu kelayakan secara persis, kita belum melihat sejauh mana kelayakannya.
Tapi pemerintah provinsi berharap karena banyak kepulauan-kepulauan, banyak transportasi pelayaran.
Terutama di Sulawesi Selatan, kita harapkanlah masing-masing itu mengikuti rambu-rambu.
Navigasi dan keselamatan.
Dalam hal pelayaran lebih diperketat, termasuk pengawasan-pengawasannya.
Dan ini menjadi tugas dari Kementerian Perhubungan yang mengawasi semua jenis pelayaran dan keselamatan ini.
Siap, siap. Oke, baik, terima kasih Pak Sumarsono, PLT Gubernur Sulawesi Selatan.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, selain dengan faktor cuaca buruk, kapal motor Lestari Maju juga diduga mengalami kerusakan mesin.
Setelah 15 menit perjalanan menuju Pelabuhan Pamatata dari Pelabuhan Bira.
Melalui keterangan tertulis, Kapolres Selayar AKBP Syamsul Ridwan menyatakan kapal berangkat pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Dari Bulukumba tujuan Selayar.
Nahkoda berupaya untuk menepikan kapal ke pulau terdekat, namun mesin yang rusak ditambah dengan cuaca buruk.
Membuat sebagian kapal ini tenggelam sebelum sampai di pulau terdekat.
Basarnas Kabupaten Bulukumba sudah berada di lokasi kejadian untuk melakukan evakuasi.
Sementara BPBD membantu penanganan dan melakukan pendataan.
kedua kapal yang berangkat terdekat di pulau selayar juga dianggap sebagai kapal berangkat pukul tiga belas waktu indonesia tengah
Duka dan juga doa mengalir deras di media sosial untuk korban kapal tenggelam di perairan Selayar.
Ini bahkan menjadi trending topic antara Selayar dan juga Lestari Maju.
Ada dua kata di situ.
Kita bergeser ke sini, kita lihat cuitan netizen dari @syasin.
Ini mencuitkan, saya mendapatkan kabar kapal motor Lestari Maju tenggelam di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Semoga semua penumpang dapat dievakuasi dengan selamat.
Selanjutnya dari @kinyur mengatakan tidak sanggup menonton video ataupun foto viral dari KM Lestari Maju rute Selayar Bira.
Yang tenggelam di sekitar perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Begitu mahalnya keselamatan katanya.
Selanjutnya bergeser dari @echo, ini cuitan netizen juga.
Ya Allah, belum lama KM Sinar Bangun tenggelam di Danau Toba, sekarang ada lagi KM Lestari Maju tenggelam di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Semoga saja seluruh penumpang dalam keadaan baik-baik saja.
Kita tutup ini komentar dari netizen yang juga mencuitkan soal Selayar dan juga Lestari Maju.
Kita doakan semoga tidak terlalu lama pencarian ataupun evakuasi dari korban KM Lestari Maju ini.
Bawaslu Kabupaten Sumenep memanggil seorang kepala desa terkait surat pernyataan dukungan.
Pada salah satu calon presiden.
Pemanggilan tersebut untuk mengklarifikasi kepada yang bersangkutan.
Bawaslu Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Memanggil Kepala Desa Rombasan, Kecamatan Pragaan, Sumenep, Mukhlis Hidayat.
Pemanggilan tersebut terkait dengan adanya surat pernyataan bermaterai.
Berisi dukungan terhadap salah satu pasangan capres.
Yang dibuat pada tanggal 25 Februari 2019 lalu.
Surat tersebut menjadi viral setelah diunduh ke media sosial.
Mukhlis Hidayat Jumat sore mendatangi kantor Bawaslu Sumenep.
Saat menjalani pemeriksaan oleh Bawaslu.
Mukhlis mengakui perbuatannya yang membuat surat pernyataan tersebut.
Terkait dengan surat pernyataan yang viral di media sosial.
Yang atas nama sampean itu? Ya, atas nama saya. Untuk keaslian surat itu seperti apa, Pak? Bisa dikonfirmasi? Sebetulnya surat

Tapi awalnya memang saya ingin diberikan atau diinformasikan kepada perangkat desa saya.
Cuman kok dipertimbangkan kayaknya ini menyalahi aturan.
Sehingga saya urungkan niat itu.
Ya terpaksa saya simpan untuk pribadi saya.
Menurut Bawaslu Kabupaten Sumenep,